Wakil Direktur Umum Rumah Sakit Hermina Bekasi membenarkan tersangka Rita Agustina yang disebut sebagai pengedar vaksin palsu mempunyai latar belakang tenaga medis.
Namun Rita sudah 9 tahun berhenti dari rumah sakit.
Menurut Wakil Direktur Medis Rumah Sakit Hermina, Kota Bekasi, Rita bertugas sebagai pelaksana perawatan, rawat inap dan rawat jalan di Rumah Sakit Hermina sejak 1998 hingga 2007.
Namun, Rita sudah mengundurkan diri sejak 9 tahun lalu.
Memang betul yang bersangkutan pernah kerja di Hermina Bekasi dari Januari 98 sampai dengan Agustus 2000.
Jadi sudah 9 tahun yang lalu dia resign dari Rumah Sakit Hermina Bekasi.
Waktu itu alasan resignnya dia ingin usaha sendiri karena dia punya konter pakaian dalam di Bekasi Square.
Sementara itu, Wakil Direktur Medis Rumah Sakit Hermina menyangkal.
Flakon vaksin yang dipakai untuk membuat vaksin palsu merupakan dari limbah di Rumah Sakit Hermina Bekasi.
Rumah sakit sudah mempunyai program khusus untuk menangani limbah B3, salah satunya flakon atau wadah bekas vaksin.
Baik itu obat-obatan maupun alat kesehatan, pengadaan untuk dari Hermina Bekasi dan Hermina Group yang lain adalah kita berpusat di Departemen Logistik Hermina Hospital Group.
Jadi tidak pernah pengadaan vaksin, obat-obatan.
Atau alat-alat medis itu berasal dari perorangan atau CV-CV kecil.
Sebelumnya, Rita Agustina dan Hidayat Taufikurahman ditangkap polisi karena terlibat dalam kasus pembuatan vaksin palsu.
Di rumah pasangan suami istri ini, petugas menemukan sejumlah barang bukti berupa kemasan obat dan alat pres kemasan.
Kasus pembuatan vaksin palsu ini kini masih dalam penanganan pihak kepolisian daerah Metro Jaya.
Erik Kustara, Bekasi.